Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi membongkar peran Dr. Bimanesh dan juga Frederick dalam dugaan merintangi penyidikan kasus IKTP Setia Novanto.
Dr. Bimanesh terbukti turut andil dalam pemufakatan jahat.
Aksi kong kali kong ini dilakukan keduanya agar Setia terlihat sakit sungguhan dengan benjolan seperti bakpao di kepala dan juga lainnya.
Pada 16 November 2017, Fredrich menghubungi Dr. Bimanesh yang merupakan teman dekatnya.
Di sinilah dimulai sandiwara sakit mantan Ketua DPR Setya Novanto.
Dengan bantuan Bimanesh Sutarjo yang merupakan dokter Rumah Sakit Permata Hijau,
Fredrich meminta agar mantan ketua DPR ini dirawat inap di Rumah Sakit Medika Permata Hijau dengan alasan menderita penyakit hipertensi.
Tak hanya itu, Fredrich mendatangi kediaman Bimanesh untuk memastikan agar dokter Bimanesh mau membantunya agar Setia dirawat inap.
Dr. Bimanesh Sutarjo menerima foto data rekam medis Setia di Rumah Sakit Premier Jatinegara.

Padahal, Dr. Bimanesh mengetahui jika mantan ketua DPR ini tengah dalam masalah hukum di KPK terkait kasus tindak pidana korupsi KTP elektronik.
Bagaimana kong kali kong Fredrich dan Bimanesh dalam upaya menyelamatkan Setya Novanto dari KPK?
Berikut fakta yang diberikan jaksa KPK.
Mengaku kuasa hukum.
November 2017, Fredrich menyarankan mantan ketua DPR ini.
Tak memenuhi panggilan penyidik KPK.
Saat itu Setnov dijadwalkan.
Akan diperiksa sebagai tersangka.
Kasus dugaan korupsi proyek pengadaan.
iktp. Hingga malam hari,
Setnov tak hadir di Gedung Merah Putih.
KPK atas saran dari Fredrich.
Penyidik KPK berencana.
Menjemput paksa Setya dengan mendatangi.
Kediamannya di kawasan Wijaya, Jakarta Selatan.
Di kediaman Setya,
Fredrich mengaku menjadi kuasa hukum.
Setya. Padahal saat itu
Fredrich belum memiliki surat bahwa
Dirinya adalah orang yang akan memberikan.
Bantuan hukum terhadap mantan Ketua Umum.
Partai Golkar tersebut.
Akhirnya istri Setya,
Desti Astriani Tagor menandatangani.
Surat pernyataan bahwa Fredrich merupakan.
Kuasa hukum sah Setia Novanto.
Mulai sandiwara sakit.
Fredrich meminta bantuan Bimanesh Sutarjo.
Agar mantan ketua DPR ini.
Dirawat inap di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Dengan alasan menderita.
Minta siapkan ruang VIP.
Dr. Bimanesh kemudian menghubungi
Dr. Alia yang saat itu menjabat.
Pelaksana tugas manajer pelayanan.
Medik Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Agar menyiapkan ruang VIP.
Untuk perawatan Setia Novanto.
Alasan perawatan Novanto pada saat itu.
Yakni menderita penyakit hipertensi.
Padahal, Dr. Bimanesh.
Belum pernah melakukan pemeriksaan fisik Setia.
Enggak.
minta siapkan ruang vip
minta siapkan ruang vip
minta siapkan ruang vip
Dokter lain.
Demi meyakinkan Dokter Alia.
Bimanesh Sutarjo mengatakan sudah menghubungi.
Dokter lainnya, yakni Dr. Muhammad Toyobi.
Dan Dr. Joko Sanyoto.
Untuk bersama-sama merawat Setya.
Tidak pernah menghubungi kedua dokter tersebut.
Kemudian menghubungi Dr. Hafil Budianto.
Namun, Dr. Hafil Budianto.
Menolak jika mantan ketua.
DPR ini langsung masuk.
Ke ruang rawat inap.
Dokter Hafil memintanya.
Agar sebelum merawat inap.
Pasien harus terlebih dahulu masuk instalasi gawat darurat.
Minta bikin pengantar sebab kecelakaan.
November 2017, Dr. Bimanesh datang ke rumah sakit Medika untuk menanyakan keberadaan Setnov.
Namun saat itu Setia belum tiba di rumah sakit.
Sebelumnya, Fredrich lebih dulu mendatangi rumah sakit dan meminta Dr. Chia Cahaya
Membuatkan surat pengantar rawat inap Setya karena kecelakaan.
Padahal Setia tengah berada di dalam gedung DPR.
Bimanesh minta surat pengantar dibuang.
Saat Setia tiba di rumah sakit, Dokter Bimanesh yang awalnya membuat surat pengantar rawat inap Setia hipertensi.
Menyuruh seorang perawat bernama Indri Astuti untuk membuat surat pengantar tersebut dan mengganti dengan yang baru.
Usai kecelakaan mobil, mantan ketua DPR ini.
Langsung dibawa ke kamar VIP 3.
Kamar tersebut sudah lebih dahulu dipesan Setya dan diberikan oleh Bimanesh Sutarjo.
Pasang perban dan infus anak.
Dokter Bimanesh menyuruh Indri untuk pura-pura memasang perban di kepala Setnov sesuai dengan keinginan Setya.
Selain itu, Dr. Bimanesh menyuruh untuk pura-pura memasang infus kepada Setya Novanto.
Indri memasang infus dengan menggunakan jarum kecil ukuran 24.
Yang biasa digunakan untuk anak kecil.
Setelah perban dan infus terpasang, Fredrich muncul dan seolah tak mengetahui kecelakaan yang dialami Setya.
Advokat dan dokter adalah profesi mulia yang ditujukan untuk melindungi hak-hak klien dan untuk mengobati orang sakit.
Untuk itu, advokat dan dokter tak sepantasnya menghalang-halangi penanganan kasus korupsi oleh penegak hukum.
Karena itu berkonsekuensi hukum.
Seperti dijelaskan pasal 21 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.